Saudara, Kompas TV berinisiasi mengajak pemirsa untuk berdonasi melalui program Teman Sedekah Subuh.
Sebuah kegiatan kemanusiaan dari Kompas TV dalam bentuk membagikan ribuan porsi makanan kepada warga umat muslim yang melaksanakan sahur untuk berpuasa.
Kota Bandung menjadi kota kedua program Teman Sedekah Subuh tahun 2000.
Ratusan porsi untuk santap sahur gratis dibagikan di Kota Bandung dalam 2 pekan.
Bertempat di Warung Tegal Aero, pembagian paket santap sahur berjalan tertib dan tepat sasaran kepada penerima manfaat.
Di antaranya seperti perantau, pekerja informal, dan para mahasiswa.
Jadi ini program Teman Sedekah Subuh merupakan
Program kolaborasi audiens KG Media bersama Kitabisa.
Dan ini memang tahun kedua, alhamdulillah sih sejauh ini memang animonya cukup dari yang penerima manfaat.
Dari yang donasi juga cukup banyak.
Dan rencananya memang kemarin sudah terselenggara di Garut.
Terus hari ini di Bandung, nanti minggu depan kita akan bagi-bagi di Jakarta, tepatnya Jakarta Utara.
Program ini menggaet pelaku usaha kecil, yakni warung makan setempat.
Sebagai penyedia paket sahur gratis, sehingga tak hanya masyarakat penerima manfaat.
Para pengusaha kecil pun merasa terbantu dengan adanya teman sedekah subuh.
Oh, saya merasa luar biasa, merasa senang gitu ya dengan adanya acara teman.
Mensedekah subuh dari TV Kompas.
Saya merasa senang sekali ya, bisa dikenal dengan masyarakat lingkungan.
Terutama yang biasa makan sini dari kalangan mahasiswa.
Terus dari kalangan kos-kosan, itu terus dari ojek, itu tiap hari kadang-kadang makan sini.
Jadi dengan adanya acara begini, jadi untuk menambah semangat bisa makan situ.
Pastinya sangat senang ya, khususnya untuk mahasiswa-mahasiswa yang di kosan.
Sini saya ngerantau juga kan, jadi sangat membantu lah.
Sangat terbantu ya. Tadi makan mau apa di sini?
Dalam penyaluran sahur gratis ini, Kompas TV berkolaborasi dengan Kita.
Kitabisa.com sebagai platform untuk menggalang dana.
Yang menyalurkan ribuan porsi makanan sahur di setiap kota.
Tim Liputan Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.